Sementara itu ada kabar baik di bulan Maret 2021 ini, Menteri Perdagangan Muhammad Lutfi mengungkapkan nilai ekspor non-migas pada bulan Maret 2021 menjadi yang tertinggi dalam sejarah pencatatan kinerja ekspor tanah air.
Sementara ekspor migas juga mengalami peningkatan.
sementara ekspor non migas juga mengalami peningkatan
Dan dibanding Maret tahun lalu atau tahun sebelumnya mencapai 17,14%.
Ekspor non migas kita yang jumlahnya 17,45 miliar ini adalah ekspor non migas terbesar, tertinggi dibandingkan dalam sejarah.
Jadi ekspor total kumulatif sebenarnya juga tinggi.
Tetapi pada bulan Agustus 2000.
Pernah mencapai.
Tetapi ekspor non migas kita bulan Maret ini adalah tertinggi dalam sejarah, terutama pasca krisis tahun 19.
Untuk ekspor non-migas, Menteri Perdagangan menyebut mengalami peningkatan 21,21% jika dibandingkan Februari yang angkanya 14,40 miliar dolar. Dan orang modal tumbuh 11,8%. Jadi Bapak dan Ibu, kita bisa melihat 400 juta diperkirakan.
Sedangkan dibanding Maret 2020 terjadi pertumbuhan 30%.
Tim Liputan CNN Indonesia.